Alhamdulillah sekolah anak saya udah keluar dari SMA.
Gaya hidup generasi milenial dan Gen Z, maraknya kedai kopi atau coffee shop kekinian.
Kemudian ketika saya memposting sesuatu dia berkomentar, ketika ia memposting sesuatu kami berkomentar.
Karena sampai hari ini gitu ya.